Dewan Kemakmuran Masjid Al-Falah membantah adanya penganiayaan terhadap relawan Jokowi Ninoy Karundeng di dalam masjid mereka.
Selain itu, pihak DKM Masjid menyebut polisi telah mengambil rekaman CCTV terkait penganiayaan Ninoy sebagai barang bukti.
Hal tersebut dikatakan oleh anggota Dewan Kemakmuran Masjid Al-Falah Iskandar saat ditemui pada Selasa siang.
Dirinya membantah jika adanya penganiayaan terhadap relawan Jokowi, Ninoy Karundeng, di dalam Masjid Al-Falah.
Saat insiden tersebut, Nino Karundeng memang sempat mendapat penganiayaan oleh sejumlah orang di luar halaman masjid.
Saat mengetahui aksi penganiayaan, sejumlah tim medis langsung mengevakuasi Ninoy ke dalam masjid.
Pihak DKM juga tak mengetahui terkait keterlibatan sejumlah anggota Ormas Front Pembela dalam insiden penganiayaan tersebut. Dia yang besar-besaran tanggal 30. Keluar dari.
Senyum, salaman, salaman, salaman. Berarti dari saya secara psikisnya itu tidak ada tekanan apa-apa, tidak ada yang kalau di dalam pemukulan tidak ada di dalam masjid. Mungkin ada bentak-bentak atau apa yang kita tidak tahu.
Itu yang saya bilang, saya tidak tahu kejadian setelah masuk dalam masjid. Itu sudah kewenangan para medis di dalam.
Adapun yang lain-lain itu saya tidak tahu.